Setelah sebelumnya dikunjungi Zakir Naik,
Di bulan Ramadan ini, seorang ulama asal Amerika Serikat.
Sheikh Abdurrahim McCarthy juga memilih kota Bandung untuk berdakwah.
Ada yang berbeda di malam pertengahan Ramadan.
Di Masjid Pusat Dakwah Islam atau Pusdai Jawa Barat.
Kota Bandung, Senin malam.
Ulama internasional asal Amerika Serikat.
Hadir di sela-sela ratusan jamaah tarawih.
Keberagaman dan jumlah muslim terbesar di dunia.
Menjadi alasan lawatan ulama internasional tersebut.
Datang ke tanah air untuk menikmati Ramadan di Kota Bandung.
Di sela kunjungannya,
Syekh Abdurrahim Bakarti menceritakan perjalanan hidupnya menjadi Muslim taat.
Lawatan ke Kota Bandung tersebut disambut hangat pemerintah dan warga Kota Jawa Barat.
McCarthy bahkan berbuka puasa di kantor pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Gedung Sate, Bandung.
Terima kasih. Kita dikunjungi oleh seorang
Tokoh agama dari Amerika Serikat.
Dia asalnya non-muslim.
Kemudian masuk Islam dan belajar Islam di Islamic Madinah University di Madinah.
Kemudian dia tertarik dengan Indonesia.
Indonesia itu musimnya unik ya.
Sebuah negara yang Islamnya paling banyak.
Yang aman, tentram, ayem-ayem, damai.
Hubungan antar kelompok-kelompok masyarakat Islam juga sangat bagus.
Toleransi agama antara agama-agama yang berbeda juga sangat bagus.
Saya kira mereka tertarik datang ke Indonesia untuk melihat dari dekat bagaimana kedamaian yang dibangun oleh semangat beragama.
Selain bertemu dengan gubernur,
McCarthy yang rencananya akan berada di Indonesia hingga Kamis nanti.
Juga akan ceramah di sejumlah masjid di Kota Bandung.
Serta bersilaturahmi dengan sejumlah komunitas.
Yang kini juga sudah berhijrah.
Di antaranya anggota geng motor, bobotoh, dan sejumlah musisi.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.